Balas gue! Balas gue! Balas gue!
Mona minggir.
Peduli amat gue. Nggak, minggir.
Sekarang lo pilih, lo di pihak siapa? Di pihak gua atau di pihak dia?
Nggak, aku bukan di pihak siapa pun.
Kalau lo bukan di pihak siapa-siapa, ngapain lindungin dia? Minggir.

Kenapa sih?
Hantu, Ma.
mama gak tau ini kenapa sih
kejar kejar sama hantu
Dia hantunya, Ma.
Itu hantu.
Ini apa sih?
Clara, kamu jangan teriak-teriak dong.
Itu banyak banget.
Ma, itu hantunya.
Enggak.
Jangan pegang aku.
Jangan pegang aku. Tenang ya.
Mama bisa diatunya, Ma.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku aja yang bawa pulang ya.
Benar-benar pertunjukan yang tidak disangka-sangka.
Terima kasih ya, Clara.
Pembalasan yang terbaik.
Karena kamu sudah mempermainkan saya.
Aku kangen banget.
Aku gak mau lihat mama sedih kayak gini.
Tante bingung Mona kenapa sih Clara kayak gitu tadi?
Ini banyak orang yang ngeliatin loh, Tante malu.
Semua anak tante itu bermasalah.
Semuanya tuh bikin malu tante.
Tante Andis benar.
tante andis benar

Aku akan.
kepikiran dia itu
Dan.
Aku harus membereskan masalahku sama dia.
Saya mau pergi, saya banyak urusan.
Pak Raja belum boleh pulang sekarang. Kondisi Bapak masih belum pulih, Pak.
Udah, biar urusan saya ya. Pak. Enggak.
nggak gue gak akan pernah terima
Gue gak pernah terima Raja jadi kakak.
Gue gak akan pernah terima.
gue gak akan pernah terima
Itu loh, Mas, di depan ada yang nyariin.
Bego ini ada-ada aja deh ah.
Lo mau ngapain lo ke sini? Hah? Diego.
Lo mau ngapain di sini?
Lo gak terima sama gue?
lo mau laparin gue ke polisi gara gara gue mematikan lo
Laporin aja, lo pikir gue takut masuk penjara? Hah?
Gue ke sini mau nyelesain masalah kita.
Udahlah, baik-baik aja ngomong.
gak usah pakai emosi
Masalah kita udah omongin baik-baik nggak?
Balas gua.
Mona minggir.
sekarang lo pilih lo di pihak siapa
di pihak gue atau di pihak dia
Aku bukan di pihak siapa pun.
kalau lo bukan di pihak siapa siapa ngapain lo ngelindungin dia
Gue akan kasih semua ke lo kalau lo mampu.
Gue gak butuh.
Karena gue sama lu sedarah dan gue gak mau kita musuhan.
Lo benci atau enggak, lo harus terima kalau gue abang lo.
Kamu tenang.
Lepasin aku.
Aku tuh jelas-jelas ngeliat hantunya Putri, Dewa.
Itu hantunya Putri sama anaknya.
Gak ada yang namanya hantu putri.
Tapi jelas-jelas tadi aku ngeliat sendiri, Dewa.
kenapa sih dewa
Makin stres mama tuh.
Kamu tuh selalu bikin masalah.
Aduh, anak kamu jadi terkenal sekarang loh.
Dia masuk di internet.
Sepertinya ada yang posting video Clara yang lagi teriak-teriak di jalanan kayak orang.
ini loh cit
Tante, aku ini gak stres, Tante. Aku tuh masih waras.
Dan aku jelas-jelas lihat sendiri tante hantunya Putri. Clara, Clara.
Kenapa kamu pikir begitu? Tante nggak seperti itu loh. Kalau nggak percaya,
Lihat. Ini sudah menjadi viral ke mana-mana. Anak pengusaha kaya sudah menjadi gila.
Pasti selalu bikin mama malu?
Citra, kamu gak apa-apa kan?
Ya, yaudah, ayo yuk kita keluar dulu ya. Dewa, Dewa, kamu jagain Clara dulu ya.
Lo mau ngasih harta lo semuanya ke gue? Hah? Nggak mungkin, nggak percaya gue. Gue nggak bohong.
Ini pengacara gue.
Gimana, udah siap semua surat-suratnya? Sudah, Pak. Semua berkasnya sudah.
Lihat sendiri kan kalau Raja itu benar-benar.
Dan udah mulai baik. Jadi aku minta sama kamu, Diego, tolong terima Raja sebagai kakak kamu.
Gue mau ngomong sama.
Oke gini, gue bakal terima lo ya.
Gue bakal belajar untuk itu, tapi ada syaratnya.
Lo harus kabulin satu permintaan gue.
Oh enggak sekarang. Tapi suatu saat nanti gue bakal lagi. Ya.
Paling nggak sekarang lo harus janji dulu sama gue, lo bakal kabulin permintaan gue nanti.
Jelas gue akan mengabulkan permintaan lo, tapi dengan satu syarat juga.
Mulai sekarang gue minta lo belajar nerima gue sebagai abang lo.